Kita ke informasi berikutnya terkait vonis 12 tahun pidana penjara terdakwa Mario Dandy Satriyo.
Berencana terhadap korban David Ozora mengajukan sidang banding.
Permohonan banding untuk hasil putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sudah disampaikan pada Selasa 12 September kemarin.
Informasi ini dibenarkan pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis siang oleh Djuyamto.
Yaitu pejabat Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Djuyamto mengatakan pengajuan banding Mario disampaikan tim kuasa hukumnya.
Kepada Kepanitraan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selanjutnya proses upaya banding diteruskan ke pihak Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Seperti diketahui 7 September lalu, Majelis Hakim menjatuhkan sanksi pidana 12 tahun penjara.
Kepada terdakwa Mario Dandi sekaligus membayar uang restitusi atau ganti rugi ke pihak korban.
Senilai 25 miliar rupiah.
Memang benar terdakwa Mario Dandy melalui penasihat hukumnya.
Telah mengajukan upaya hukum banding terhadap putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pengajuan pernyataan banding tersebut disampaikan ke Kepanitiaan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kepaniteraan pidana pada tanggal 12 September 2000.
Selanjutnya terhadap pengajuan permohonan upaya hukum banding tersebut.
Ternyata dari pihak Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Jaksa penuntut umum juga mengajukan upaya hukum banding pada tanggal yang sama.
Yaitu tanggal 12 September 2020.